Saya akan mengajak Anda untuk memperbarui informasi terkait bagaimana warga kemudian menyambut 10 tahun tragedi lumpur Lapindo.
Dan kita sudah tersambung kali ini melalui Skype dengan Haji Fatah, salah satu penyintas tragedi semburan lumpur Lapindo.
Dan sudah ada Pak Fatah sekarang. Selamat malam, Pak Fatah.
Bisa diceritakan kepada kita semua, Pak, mengenai tragedi yang terjadi 10 tahun lalu di Sidoarjo, apa yang Bapak alami waktu itu?
Dampaknya seperti apa kepada Bapak?
Tahun semburan lumpur sampai sekarang, ya korban lumpur belum diselesaikan oleh PT Minara.
Sekitar 150 berkas kurang lebih.
Dan itu juga bermacam-macam permasalahan Minara nggak mau bayar, ada alasan yang nggak akurat, artinya nggak cocok dengan skema dia.
Nah, di sini ya maaf, warga bermacam-macam.
Ada warga.
Itu sudah SHM tanahnya, artinya tanah kering, betul-betul kering.
Nah, hal ini warga menolak.
Pak Fatah, kalau Anda sendiri sudah mendapatkan ganti rugi, Pak?
Anda sendiri sudah mendapatkan ganti rugi dari Minarak Lapindo Jaya?
Saya sendiri belum ada sebagian.
Sebagian sudah dibayar, tapi.
Saya yang nilainya tanah 156 meter belum terbayar, dibayarkan oleh Minara.
Dengan jumlah uang hak saya sendiri.
Harta benda apa Pak Anda yang habis ketika tragedi lumpur Lapindo ini menerjang 10 tahun lalu Pak?
Ya, harta yang habis jelas rumah, termasuk fasilitas rumah, dan termasuk anak-anak, maksudnya juga terganggu hal pendidikan-pendidikan.
Mau meminta.
Anak jelas terganggu karena waktu itu korban lumpur belum dapat ganti rugi.
Dan ganti ruginya tersendat-sendat.
Disendatkan oleh Minara.
Hingga saat ini kan kemudian Anda mengatakan sebagian warga belum menerima ganti rugi.
Sebagian lagi sudah menerima, termasuk Anda sudah menerima sebagian.
Anda sendiri kabarnya sekarang membantu warga-warga yang belum menerima ganti rugi untuk mengadvokasi hak-hak mereka kepada Lapindo.
Brantas, apa yang Anda bantu, Pak?
Apa yang Anda lakukan untuk membantu warga mendapatkan hak haknya, Pak?
Saya sendiri lah. Waktu
Maksudnya saya membantu korban lumpur sebagai koordinator.
Alhamdulillah saya dibentuk oleh teman-teman juga.
Ini memperjuangkan supaya warga-warga yang belum selesai sekitar 150 berkas, antara lain macam-macam Minarak sampai sekarang belum.

Harapan besar saya dan teman-teman.
Segera selesai, soalnya sudah 10 tahun.
Mohon ini didengar Pak Presiden.
Karena mengandalkan Minara dan BBLS, maaf ya, saya nggak memojokkan termasuk yang saya bicarakan tadi.
Kalau tidak di tangan presiden, hal ini mungkin bisa lama.
Karena itu saya mohon Bapak Presiden Jokowi sebagai orang RI nomor satu betul-betul ngawal dengan ketat ini.
Ada tambahan harus ketat.
Baik, kita berharap semua hak-hak warga yang kemudian terdampak dari lumpur Lapindo ini bisa segera terbayarkan, Pak Fatah ya.
Tapi yang ingin kita ketahui Pak sekarang bagaimana sih Pak kondisi warga sekarang di Porong Sidoarjo sendiri terkait dengan masih adanya lumpur besar di sana, kemudian tanggul juga masih berdiri.
Bagaimana aktivitas warga, bagaimana dampak-dampak dan kondisi warga sendiri, Pak, terutama bagi warga yang belum menerima ganti rugi sendiri. Seperti apa, Pak, kondisinya?
Yang belum menerima ganti rugi.
Otomatis Mas tidak punya rumah dan pekerjaan, kehilangan pekerjaan sampai sekarang banyak yang hidupnya seperti keong.
Ada kontrak 3 bulan, pindah, cari uang untuk kontrak lagi, ini kebanyakan.
Maka hal ini mohon sekali lagi pemerintah lah yang bisa menangani kemungkinan. Kalau Minara artinya mengelak hal pembayaran ini sampai 10 tahun dan seterusnya belum selesai-selesai.
Pemerintah bersikap tegas, yang membayar pemerintah aja, jangan warga diadu sama Minarak.
Nah, harapan kami pemerintah adalah yang sama sama Minara. Jadi kami ini selesai.
Menurut Pak Fatah sendiri pemerintah sudah berpihak Pak kepada warga gitu atau lebih berpihak kepada Lapindo dalam perspektif Anda sebagai warga?
ya pemerintah sudah alhamdulillah sudah artinya mengawal kemarin dua ribu lima belas
Alhamdulillah sudah artinya mengawal kemarin 2015. Tapi
Menurut pendapat kami korban lumpur yang belum selesai.
Ya belum maksimal lah, kurang lah.
Sama Pak Jokowi aja ini yang menangani langsung.
Pak Fatah, kita ketahui ini besok akan menjadi peringatan 10 tahun, Pak.
Tragedi lumpur Lapindo yang meresahkan tidak hanya Indonesia.
Tapi juga semua warga di sini, Pak.
Menurut Bapak sendiri apa yang kemudian akan dilakukan oleh warga?
Terutama bagi warga yang masih terdampak.
Yang masih belum mendapatkan hak haknya.
Untuk memperingati 10 tahun peringatan lumpur Lapindo ini, Pak?
Apa rencana warga sendiri, Pak?
Kalau saya sendiri sudah saya katakan tadi.
Nah, masalah tanggal 30 itu karena di sini tanggal 29 sebetulnya.
Ada serentak pilihan pilkada, Pildes.
Tapi untuk tanggal 30 saya nggak ikut mungkin, Mas.
Yang tadi yang murni.
Mungkin yang melaksanakan itu.
Teman-teman LSM.
Atau teman itu KLM.
Artinya KLM itu korban lumpur menggugat.
Hal pengeboran kemungkinan hal itu.
Kemudian Bapak nih sebagai orang-orang yang mungkin sudah biasa mengadvokasi.
Bersama LSM juga, bersama sebagian dari pemerintah.
Apa yang kemudian sebagian warga termasuk Pak Fatah sendiri.
Akan lakukan untuk bisa membantu warga lainnya Pak ke depan Pak?
Mendapatkan hak haknya, Pak?
Otomatis memperjuangkan ya, alhamdulillah ya saya.
Gembor bahasanya ya unjuk rasa.
Kalau ini pemerintah nggak ada respon, ya maaf.
Teman-teman mungkin bersama sudah berunding akan ke Istana Jakarta.
Menemui Pak Jokowi atau siapa, ini harapan kami.
Baik, terima kasih Pak Fatah atas perbincangannya.
Kita berharap apa yang kemudian dirasakan oleh warga di Poros Sidoarjo.
Bisa diterima hak haknya sehingga.
Bisa melanjutkan hidup dengan baik ke depannya.
Terima kasih Pak Fatah.
Terima kasih sekali lagi atas perjuangan juga membantu banyak sekali warga di sana.